Mungkin kita pernah meyakini sesuatu.
Yang tidak indah adalah sesuatu yang tak layak untuk dicintai.
Seiring waktu, kita tanpa sadar.
Tak menghargai sesuatu yang tak indah itu.
Kita sering menolak dan mengabaikannya.
Mungkin ia akan menangis.
Mungkin suatu kali kita pernah lalai.
Tak menghargai bentuk dan parasnya yang cantik.
Sampai kemudian kita semua mulai mengerti.
Keindahan rupiah adalah bagian dari keindahan Indonesia.
Kenali, jaga, dan rawat rupiah kita.